Kepadatan warga juga terjadi di ruas Jalan Sudirman Tamrin, Jakarta Pusat Minggu pagi.
Mereka masih nekat berolahraga di jalur tersebut meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Telah meniadakan hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day.
Kawasan Sudirman Tamrin kembali menjadi pusat berkumpulnya warga yang berolahraga.
Setelah Pemprov DKI Jakarta meniadakan sementara 32 titik kawasan khusus pesepeda mulai hari ini.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menyatakan dihapusnya kawasan khusus sepeda.
Karena banyaknya pelanggaran protokol kesehatan yang dilakukan warga.
Kendati demikian, Dishub DKI Jakarta masih menyediakan jalur sepeda sementara.
Yang dapat digunakan warga untuk berolahraga di sepanjang Jalan Sudirman Thamrin pada jam-jam tertentu.
Selanjutnya, Dishub DKI Jakarta akan melakukan evaluasi terkait peniadaan 32 titik kawasan khusus pesepeda tersebut.
Hasil evaluasi akan langsung dilaporkan ke Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebagai bahan pertimbangan ke depannya.
Dari hasil evaluasi kami, terjadi peningkatan pelanggaran warga yang beraktivitas pada 32 kawasan pesepeda.
Baik dari sisi pelaksanaan protokol kesehatan maupun adanya pelanggaran terkait dengan larangan warga yang beraktivitas di kawasan tersebut. Beda.